Jangan dulu dibuang ya, karena ada sebuah inovasi daur ulang sampah plastik.
Dengan menggunakan mesin penjual otomatis.
Yang dapat menukarkan sampah botol plastik dengan uang elektronik.
Bagaimana caranya? Berikut liputannya.
Berdasarkan data Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan tahun 2020.
Total sampah nasional mencapai 68,5 juta ton.
Persen atau sekitar 11,6 juta ton di antaranya didominasi oleh sampah plastik.
Sampah botol plastik ini baru bisa terurai oleh bumi sekitar 450 tahun.
Jika dibiarkan akan merusak lingkungan.
Untuk menangani masalah sampah plastik ini beragam cara dilakukan.
Salah satunya oleh sebuah perusahaan rintisan yang menciptakan mesin penjual otomatis.
Atau vending machine untuk daur ulang sampah.
Nantinya setiap botol plastik yang dibuang ke dalam mesin ini.
Dapat dikonversi menjadi uang elektronik.
Kami membuat sebuah platform digital, social digital platform.
Yang ditujukan untuk perubahan perilaku masyarakat.
Dalam terhadap menghadapi masalah sampah.
Nah, di sini kami mengajak masyarakat, public sector, private sector.
Untuk kita bersama-sama melakukan sustainability practice ini.
Sebelum menggunakan mesin ini, warga harus terlebih dahulu mengunduh aplikasi digital daur ulang sampah.
Dengan mengunduh aplikasi ini, warga dapat mengetahui lokasi mesin penjual otomatis.
Yang tersebar di wilayah Jabodetabek dan Bali.
Setelah mengunduh aplikasi, selanjutnya datang ke gerai mesin penjual otomatis.
Dan membuang sampah plastik ke drop box yang telah tersedia.
Setelah itu akan mendapatkan poin dan barcode.
Nah, poin ini bisa dikonversi ke uang elektronik dengan memindai QR barcode menggunakan aplikasi yang telah
Sejumlah warga yang ditemui mengaku terbantu dengan adanya kemudahan mesin.
Untuk membuang sampah botol plastik yang menggunung.
Namun ada juga warga yang mengaku kesulitan saat pertama kali menggunakan alat ini.
Yang paling utama sih pastinya dapat uang sih ya. Iya.
Dan kontribusi kita terhadap lingkungan aja sih.
Keuntungannya daripada kita buang ke tong.
kita bisa membuat keuntungan
Ke sini.
kita bisa membuat keuntungan
kita bisa membuat keuntungan
kita bisa membuat keuntungan
ketum sampah mending kesini kita dapat poin

Ke kita juga bisa nambah nilai ekonomis juga sih ke kita juga.
Sejak 2019 hingga Februari 2020.
Mesin ini telah mengumpulkan lebih dari 22,8 ton sampah botol plastik.
Sampah botol plastik ini kemudian diangkut ke pabrik dan didaur ulang.
Untuk menjadi bahan baku untuk barang yang bernilai ekonomi.
Seperti tas, sajadah, sepatu, sandal, bantal hingga karpet mobil.
Saat ini di Indonesia telah ada beberapa perusahaan rintisan lain.
Yang juga memanfaatkan teknologi untuk mengatasi masalah sampah.
Seperti Waste for Change, Mall Sampah, Grigo, Angkuts, Smash, dan Mulung.co.
Diharapkan dengan adanya inovasi ini.
Masyarakat akan secara sadar berperan aktif untuk
Mengurangi sampah plastik dan dapat memilah sampah plastik.
Sehingga nilai daur ulang semakin tinggi.
Lingkungan menjadi bersih dan ekonomi sirkular dapat terwujud di masyarakat.
Siti Badriah, Andriawan, Tangerang.